Tiga keluarga, dewasa maupun anak-anak yang menjadi korban dari kebakaran depo Pertamina Plumpang, Jakarta Utara.
Terpaksa harus mengungsi di selasar Rumah Sakit Mulyasari, Koja, Jakarta Utara pada Sabtu dini hari tanpa alas tidur.
Tiga keluarga ini terpaksa harus mengungsi di selasar Rumah Sakit Mulyasari, Koja, Jakarta Utara pada Sabtu dini hari.
Terlihat anak-anak dan lansia terpaksa harus tidur tanpa alas di udara terbuka.
Menurut salah satu warga, Heni Anggraini, yang mengatakan bahwa rumahnya tak jauh dari depo Pertamina Plumpang yang terbakar.
Dan dirinya saat kejadian kebakaran panik dan hanya bisa menyelamatkan keluarga tanpa membawa barang satupun.
Dirinya terpaksa mengungsi ke rumah sakit ini karena membawa orang tuanya yang sudah lansia tidak dapat berjalan jauh.
Karena lokasi rumah sakit ini tak jauh dari lokasi kebakaran depo Pertamina Plumpang.
20 meter? Dari yang ke tempat kejadian.
Itu Ibu sempat dengarnya gimana sih, Bu?
Pas hujan ada petir, habis petir tuh langsung nyium-nyium bau aroma-aroma nggak sedap.
Nah, langsung teriak semua kebakaran, kebakaran, itu belum besar apinya.
Begitu saya keluar rumah langsung meledak api besar sekali.
Langsung gelap, langsung mati lampu, langsung pada lari semua ke sini Pak, ke jalanan besar.
Rumah Ibu kena gak, Bu?
Ya 20 meter lah, 20 meter lagi gitu.
langsung berhamburan gitu aja bu
Ibu sempat menyelamatkan apa, Bu?
Ya inilah, mama, pokoknya badan doang ini, sama anak-anak aja.
Mana ini nenek-nenek dua-duanya repot banget dah, bawa anak kecil.
Ada yang terluka, Bu, dari keluarga?
Enggak ada, enggak ada.
Tadi sih jorok-jorokan ya, hampir jatuh gitu.